Untuk mempertemukan kalian kembali. Insya Allah. Tapi tidak apa-apa, Nek.
Aku sudah mengikhlaskannya.
Dan aku yakin.
Di balik semua ini ada hikmahnya.
Ini semua adalah takdir Allah.
Allah Subhanahu wa taala sudah mentakdirkannya.
Insya Allah aku ridho.
Dan semua ada hikmahnya.
Putraku Ranggabuana.
Untuk menciptakan jurus penangkal.
Kamu harus terlebih dahulu.
Menguasai jurus Brajamusti itu sendiri.